Berikut tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Minggu 24 Maret 2025.
Berita pertama, Mahkamah Konstitusi pastikan Anwar Usman tak ikut sidang sengketa pemilu 2024.
Sidang gugatan sengketa pemilu digelar pada 27 Maret mendatang.
Mahkamah Konstitusi pun telah menerima 264 gugatan terkait perselisihan hasil pemilu 2024.
Gugatan yang sudah masuk ke MK di antaranya merupakan gugatan sengketa Pilpres.
Yang dilayangkan Timnas Amin dan TPN Ganjar Mahfud.
Juru bicara Mahkamah Konstitusi Fajar Laksono memastikan mantan Ketua MK Anwar Usman
Tak ikut sidang sengketa pemilu 2024.
Hal itu dikarenakan MK menaati putusan Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi soal sanksi etik berat.
Sejauh ini putusan itu ditaati ya.
Putusan itu ditaati dan saya kira dalam berbagai kesempatan itu sudah disampaikan.
Bahwa Pilpres nanti akan digelar secara pleno oleh seluruh hakim konstitusi kecuali Pak Hakim Anwar Usman. Antrian DPR, DPRD, pemohon.
Berita kedua, Ketua Bapilu Partai Persatuan Pembangunan respon soal potensi gabung kubu Prabowo Gibran.
Ketua Bapilu Partai Persatuan Pembangunan, Sandiaga Uno memberikan tanggapan terkait potensi dirinya
Bergabung dengan kubu paslon terpilih pemilu 2024.
Tak ragu sebut sebagai mantan mitra Prabowo di 2019, Sandiaga Uno pastikan Partai Persatuan Pembangunan.
Masih berada di pemerintahan Presiden RI, Joko Widodo.
Saya mantan mitra kan, jadi 2019, terima kasih Pak menang waktu itu di Sumatera.
Dan Pak Prabowo pasti sangat punya kedekatan sama masyarakat Sumatera Barat.
Saya lihat tadi sambutan yang luar biasa ya untuk masyarakat yang sangat antusias.
UMKM yang bergerak. Ya, kita harapkan ekonomi Indonesia semakin baik ke depan.
Tentunya kita butuh persatuan untuk memenangkan.
Satuan Reskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta gagalkan 9 WNI.
Yang diduga terlibat sindikat tindak pidana perdagangan orang.
WNI dijanjikan pekerjaan dengan gaji besar di Serbia.
Untuk memuluskan akalnya, tersangka membawa 9 korban ini lewat jalur ilegal.
Tersangka berdalih sebagai rombongan travel yang akan berwisata ke Kuala Lumpur, Malaysia dan Turki.
Beberapa korban ini berasal dari seputaran daerah Pulau Jawa.
Ada dari Wonosobo, ada dari Bali yang memang punya kemampuan.
Seperti tadi kita sampaikan, mereka punya kemampuan di bidang mebel.
Mebel di bidang membuat furniture, kemudian itulah yang kemudian dimanfaatkan oleh para pelaku.
Yang tadi sudah disampaikan, mereka ini kenal, tahu pada saat proses pengurusan dokumen.
Kemudian ditawarkan dan dijanjikan untuk bekerja dengan memperoleh imbalan atau gaji yang melebihi.
Itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.